Pembelajaran tatap muka sudah mulai dilakukan di sejumlah sekolah di Indonesia secara bertahap.
Nah, terkait hal ini, pemerintah pun berencana menerapkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi di sekolah.
Guna memastikan keamanan murid di sekolah.
Hal ini disampaikan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Riset Teknologi Nadiem Makarim.
Dalam keterangan persnya secara virtual pada Senin sore.
Nadiem mengatakan saat ini ada 40% sekolah di seluruh Indonesia.
Yang sudah mulai melakukan kegiatan pembelajaran tatap muka atau PTM.
Meski dilakukan secara terbatas dan dengan protokol kesehatan yang ketat,
Namun masih ada ancaman penularan yang bisa terjadi.
Kemendikbudristek dan Kemenkes pun berencana untuk menerapkan sejumlah mekanisme.
Guna memberikan keamanan kesehatan bagi murid di sekolah.
Dengan menerapkan aplikasi Peduli Lindungi dan juga testing secara acak kepada murid sekolah.
protokol sekolah sekolah mendukung fasilitas
Sekolah-sekolah mendukung fasilitas random testing, sampling yang dilakukan.
Dan kita akan secara spesifik akan menutup sekolah.
Di mana kalau sudah melampaui 5% positivity rate.
Jadi secara klinis dan juga secara statistik jauh lebih valid.
Jauh lebih targeted dan tidak merugikan.
Kedua adalah integrasi kepada Peduli Lindungi.
Dan mengimplementasi program itu di sekolah-sekolah kita.
Jadi itu dua inisiatif besar kita untuk memastikan kendalian ini. Jadi.